Selain tempat berbelanja kebutuhan, Pasar Cihapit kini menjadi salah satu sentra kuliner di Kota Bandung.
Beragam makanan dengan berbagai konsep menarik tersedia di sini.
Salah satunya adalah kedai yang menawarkan konsep pop-up dining experience ini.
Dalam satu sesi makan, kedai ini menawarkan tempat yang terbatas seperti halnya restoran eksklusif.
Sesi makan berkonsep open kitchen, sehingga pengunjung bisa melihat proses pembuatan hidangan secara langsung.
Sembari mendengarkan kisah di balik hidangannya.
Ada 5 menu khas Sumatera yang disajikan dalam satu sesi makan kali ini.
Ada dadiah tartar yang memadukan yogurt, bawang, serta putih telur sebagai kudapan pembuka.
Lalu ada rujak samalanga segar, paduan berbagai buah, bumbu rujak, serta tambahan es serut jeruk dan kecombrang.
Ada juga sup celor hangat dengan kuah udang, pangsit, acar bawang, dan selada roman.
Sementara serambi Sumatera menjadi menu utama, memadukan potongan daging ayam super lembut dengan tambahan sayur kacang panjang batoko dan kuah kari.
Sebagai penutup manis, ada menu karambia berupa es krim kelapa.
Dengan tambahan lamang golek dan gongseng.
Satu sesi makan di tempat ini dibanderol dengan harga Rp385.000.
Kenapa pilihnya di pasar? Karena pasar ini bisa didatengin sama semua orang.
Tidak ada sekat, tidak ada keseganan gitu, tidak ada gap sosial dan ekonomi.
Kalau misalnya teman-teman mau nyoba menu ini, nggak cuman ada di restoran bintang 5 atau hotel bintang 5.
Tapi bisa datang ke tempat public space.
Seperti salah satunya di pasar.
Kuliner lain yang juga ramai di dalam pasar Cihapit adalah kedai ramen ini.
Aneka jenis hidangan mie ala negeri Sakura bisa dipilih mulai dari soyu yang bercita rasa gurih,
Miso yang bertekstur creamy, hingga kuah kari.
Satu porsi ramen dijual di kisaran harga Rp35 hingga Rp55 ribu.
Dengan rasa yang otentik, menu ini selalu diburu para penggemar kuliner Jepang.
Di pasar karena emang sesuatu yang baru ya di Bandung.
Belum banyak orang yang ke sini nyobain.
Rasanya lebih clean ya, lebih otentik gitu nggak sih?
Lebih strong sih kalau buat saya.
Berbagai kedai di area kuliner Pasar Capit ini rata-rata buka mulai pukul 10 pagi hingga pukul 6 sore. Laisa Nisa, Helmi Suryanegara.